Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi memutuskan mundur dari jabatannya.
Keputusan itu ditengarai akibat konflik dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Lalu bagaimana sepak terjang Rustam di mata Ahok?
Perseteruan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok dengan Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi memanas.
Berawal dari Ahok yang tidak percaya dengan laporan Rustam tentang banjir karena rob.
Setelah belusukan, Ahok menemukan fakta banjir akibat pompa air yang mati.
Ahok lalu melontarkan candaan dengan menyebut Rustam berkongsi dengan bakal calon gubernur Jakarta, Yusril Ihza Mahendra.
aku juga tahu dia nggak pernah hubungan sama yusril aku cuma ketawain dia aja yang lain ketawa
Kemarin juga saya kira beliau salah paham saja. Yang lain ketawa kok, aku juga bercanda kok. Aku juga tahu dia nggak pernah hubungan sama Yusril. Aku cuma.
Candaan Ahok membuat Rustam geram. Ia menumpahkan unek-unek di media sosial.
Menanggapi aksi Rustam, Ahok justru bingung yang kemudian menuding Rustam sedang bermain politik karena mudah tersinggung.
Tidak hanya itu, Ahok juga membongkar unek-unek Rustam yang dikenal suka bermain golf.
Selain soal politik, ada dua hal yang membuat Ahok geram dengan kinerja Wali Kota Jakarta Utara.
Yaitu terkait surat pemberitahuan atau SP1 warga Kalijodo dan laporan banjir rob beberapa waktu lalu.